Pengadilan Tipikor kembali menggelar sidang kasus dugaan merintangi penyidikan kasus KTP elektronik dengan terdakwa Fredrich Yunadi, mantan pengacara Setya Novanto.
Dalam persidangan yang berlangsung pada Kamis siang ini, Jaksa KPK menghadirkan Setya Novanto, Destri Astriani yang merupakan istri Setya Novanto,
Serta dokter spesialis jantung Glenn Sherwin Dunda yang merawat Setia di Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Ketiga saksi memberikan kesaksiannya dalam kasus dugaan upaya merintangi pemeriksaan Setya Novanto.
Yang saat itu berstatus tersangka kasus KTP elektronik oleh pengacaranya Fredrich Yunadi.
Saksi dokter spesialis jantung Glenn Sherwin Dunda merupakan dokter yang menangani Setia pada saat terpidana kasus korupsi KTP elektronik itu dirawat di Rumah Sakit Premier Jatinegara.
Saat itu Setia Novanto menjalani operasi pemasangan ring di jantungnya.
Sehingga harus menjalani operasi dan
Inap dari tanggal 17 September hingga 2 Oktober 2017.
Sementara Desti Astriani Tagor menjadi saksi dalam persidangan untuk keterlibatannya mendampingi Setia Novanto selama perawatan di rumah sakit.
Sejak ia terlibat kasus korupsi KTP elektronik.
Desti pun menegaskan bahwa ia yang memberikan rekam medis Setya kepada terdakwa Fredrich Yunadi atas persetujuan Setya Novanto.
Rekam medis tersebut diberikan kepada Fredrich agar pengacara tersebut dapat mempelajari kondisi kesehatan Setya Novanto. Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat dengan dihadiri Sementara terpidana kasus korupsi KTP elektronik Setya Novanto masih belum menentukan seperti apa mekanisme pembayaran uang pengganti terkait vonis.
Yang dijatuhkan kepadanya. Ia menyatakan masih akan melihat perkembangan kasusnya dari tersangka-tersangka lain. Selain divonis 15 tahun penjara, Setya Novanto juga diwajibkan membayar uang pengganti sebesar 7,3 juta dolar Amerika atau sekitar 101 miliar rupiah dikurangi uang yang dikembalikan sebesar 5 miliar rupiah subsidiar 2 tahun kurungan.
Setelah 7 hari putusan, Setya Novanto memutuskan tak mengajukan banding.
Ini artinya Setia Novanto menerima hukuman yang dijatuhkan kepadanya.
Namun ia mengaku masih akan melihat perkembangan kasus mega korupsi KTP elektronik ini. Hal yang sama juga terhadap penuntut umum, saudara juga punya hak.
Untuk nantinya menentukan mekanisme pembayaran uang pengganti yang diwajibkan kepadanya.
Karena itu silakan saudara konsultasi dengan penasihat hukum saudara.
Komisi Pemberantasan Korupsi akan melakukan eksekusi terhadap terpidana.
Kasus korupsi proyek KTP elektronik Setya Novanto ke Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin, Bandung, Jawa Barat.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Mahardika Utama yang akan melaporkan terkait eksekusi tersebut.
Dika, selamat pagi. Rencananya Setia Novanto akan dipindahkan ke Lapas Sukamiskin hari ini.
Bagaimana mekanisme dan juga proses pemindahan yang akan dilaksanakan oleh KPK dan juga pihak kepolisian?
Selamat pagi Aldi dan juga Fani, sumber kami di KPK maupun juga sumber kami di Setya Novanto memang memprediksi bahwa eksekusi atau pemindahan Setya Novanto dari rutan KPK ke Lembaga Pemasyarakatan Sukamiskin Bandung, Jawa Barat ini akan dilakukan pada Jumat pagi.
Dan kalau kita mengacu pada mekanismenya, pasal 270 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana menyatakan bahwa proses atau pelaksanaan dari eksekusi terhadap putusan hakim yang sudah berkekuatan hukum tetap dilakukan oleh jaksa.
Dan untuk itu salinan putusannya ditunggu oleh pihak kejaksaan yang seharusnya diberikan oleh panitera.
Dari pengadilan dalam hal ini adalah Pengadilan Tindak Pidana Korupsi yang menjatuhkan hukuman 15 tahun penjara pada Setya Novanto atau mantan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Dan kita juga tahu bahwa Setia Novanto juga diharuskan untuk membayar denda sebesar 500 juta rupiah, dan informasi yang kami terima pada tanggal 2 Mei lalu, pihak dari Setnov sendiri sudah membayarkan denda tersebut lewat transfer bank.
Dan selain itu juga Setnov diharuskan membayar uang pidana pengganti.
Sebesar 7,3 juta dolar Amerika Serikat dikurangi 5 miliar rupiah. Fani dan juga Aldi.
Ya Dika, ini KPK sendiri sebenarnya sudah menyatakan tidak akan melakukan banding, tapi apakah ada konsekuensi lain? Ya, Setya Novanto akan membayarkan 7,3 juta dolar Amerika Serikat.
Ini sudah ada informasi belum dari pihak Setnov, seperti apa sih bentuk pengembalian uang yang nantinya akan dilakukan?
Ya, Fani, Firman Wijaya selaku kuasa hukum dari
Setia Novanto menyatakan bahwa pihaknya masih menunggu KPK untuk membuka blokir dari aset yang disita oleh KPK atau aset Setia Novanto yang disita oleh KPK.
Dan nantinya aset-aset tersebut atau aset-aset yang diblokir itu akan digunakan oleh Setia Novanto untuk membayarkan denda sebesar 7,3 juta dolar Amerika Serikat dikurangi 5 miliar yang sudah dikembalikan sebelumnya.
Sesuai dengan putusan Majelis Hakim atau Ketua Hakim Yanto pada 24 April lalu.
Jika sudah berkekuatan hukum tetap, maka Setia Novanto diharuskan untuk membayar denda tersebut, dan jika tidak bisa dibayar, maka KPK berhak untuk menyita aset-aset yang dimiliki oleh Setia Novanto untuk kemudian dilakukan proses lelang.
Namun Fani, jika ternyata aset tersebut nilainya tidak mencukupi atau tidak sesuai dengan angka yang sudah ditetapkan oleh pihak dari Pengadilan Tindak Pidana Korupsi, maka Setia Novanto diharuskan untuk menjalani hukuman pidana tambahan selama 2 tahun lamanya.
Bicara tentang pemindahan nanti ke Lapas Sukamiskin.
Setia Novanto jika jadi dipindahkan hari ini maka akan menyusul dua terpidana IKTP lainnya, yaitu Irman dan juga Sugiharto yang sudah terlebih dahulu dieksekusi oleh Kejaksaan ke Lapas Sukamiskin.
Dan di sana pun ia akan kembali bertemu dengan beberapa terpidana kasus korupsi.
Salah satunya adalah terpidana kasus korupsi yang juga bersaksi untuk kasus mega korupsi KTP berbasis elektronik, yaitu Muhammad Nazaruddin.
Kita akan terus menunggu Fani dan juga Aldi.
Seperti apa nanti prosesnya dan seperti apa jalannya eksekusi jika memang benar akan dilakukan pada Jumat pagi ini.
Fani dan juga Aldi, kembali ke Anda.
Baik, Dika, tentunya kami tunggu kabar terbaru dari Anda terkait eksekusi pemindahan Setnov ke Lapas Sukamiskin.
Koresponden CNN Indonesia Mardika Utama melaporkan dari Gedung KPK, Jakarta.